Tragedi Kanjuruhan memang belum usai.
Sampai saat ini, keluarga korban masih berjuang untuk mendapatkan keadilan atas kasusnya.
Namun tiba-tiba ada kabar Stadion Kanjuruhan akan direnovasi.
Bagaimana bisa kasus yang masih bergulir dalam ranah hukum?
Kemudian diubah tempat kejadian perkaranya.
Presiden Joko Widodo lah yang meneguhkan rencana renovasi Stadion Kanjuruhan.
Pada 18 Oktober 2022 lalu usai bertemu Presiden FIFA Gianni Infantino.
Menurut Presiden Jokowi, stadion di Kecamatan Kepanjen, Kabupaten Malang itu
Akan diruntuhkan dan dibangun lagi sesuai standar FIFA dengan fasilitas yang lebih baik.
Untuk stadion.
Kanjuruhan di Malang juga akan kita runtuhkan dan kita bangun lagi sesuai dengan standar FIFA.
Sebagai sebuah contoh standar stadion dengan fasilitas fasilitas yang baik.
Menjamin keselamatan penonton maupun yang pemain.
Dan juga.
Rencana renovasi Stadion Kanjuruhan kembali bergulir saat Presiden Jokowi
Mengungkapkan hasil audit stadion di seluruh Indonesia.
Menurut Presiden, setidaknya ada 22 stadion yang dinyatakan rusak.
Stadion masuk kategori rusak berat, 13 rusak sedang, dan sisanya rusak ringan.
Bila Stadion Kanjuruhan akan dirobohkan, bisa jadi Stadion Kanjuruhan masuk kategori rusak berat.
Setelah sempat tenggelam, kabar renovasi Stadion Kanjuruhan kembali muncul ke permukaan.
Ketika situs resmi Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Perbaikan sistem pengamanan luar, struktur bangunan, pintu, tangga,
Fasilitas pemain hingga atap tribun diperkirakan memakan biaya 390 miliar rupiah.
Lalu, bagaimana nasib penyelesaian tragedi Kanjuruhan?
Bila stadion tempat kejadian perkara yang menewaskan 135 orang itu akhirnya diubah total.
Apalagi, tidak pernah ada rekonstruksi dalam penuntasan kasus tragedi Kanjuruhan dilakukan di tempat terjadinya perkara atau di Stadion Kanjuruhan.
Kepada saya, Ketua Tim Advokasi Tragedi Kanjuruhan atau Tatak, Imam Hidayat.
Menjelaskan hal itu.
Apa pentingnya, Pak, rekonstruksi itu menjadi poin penting bagi
Rekonstruksi itu kan membangun rangkaian-rangkaian, Mas.
Dari kejadian-kejadian, dari saksi-saksi, disambung-sambung, dirangkai-rangkai.
Itu memberi gambaran utuh, Mas.
Nah, itu paling pas diadakan di tempat kejadian perkara.
TKP-nya masih ada.
Masih ada sekarang di Stadion Kanjuruhan.
Sampai ini hari tidak mendapatkan keadilan dengan berbagai proses yang sudah berjalan.
Baik laporan model A yang sudah disidangkan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Yang ujungnya yang angin yang salah karena niup gas air mata ke arah tribun.
Kemudian juga laporan model B kita di Polres Panjen.
Laporan model B itu oleh masyarakat.
Dalam hal ini klien kita Mas Devi Ato.
Yang kemudian terakhir saya ketemu dengan Kapolres Panjen.
Itu sebelum hari raya itu menyatakan beliau akan menghentikan perkara ini.
Artinya itulah semakin mengerucut bahwa keadilan bagi masyarakat korban tragedi Kanjuruhan itu belum didapatkan sampai sekarang.
Apalagi vonisnya seperti itu.
Nah, kalau kita bicara vonis sebenarnya itu sudah.
Dugaan saya sudah terkondisi sejak awal.
Ketika rekonstruksi itu diadakan di lapangan.
Polda Jatim. Padahal di sisi yang lain ada peristiwa yang menyertai. Waktu itu insiden di Markas Arema.
Itu kasusnya gimana, Pak?
Ya, kasusnya akhirnya kan naik.
Diperiksa oleh Polres Kota Malang dan ditetapkan 8 tersangka.
Dan tersangkanya ditahan.
Udah lebih dari 20, 30, kemudian diperpanjang lagi oleh pengadilan.
40.
Kemudian info terakhir itu juga diperpanjang yang kedua kali untuk 40 hari.
Apakah kemudian ada upaya lain yang sekarang sedang dirintis?
Artinya pidana LPB kita dorong terus supaya naik ke proses P21 persidangan.
Kemudian juga kita ajukan gugatan 1365 BW, perbuatan melawan hukum.
Gunanya apa? Ganti rugi, restitusi itu untuk apa? Untuk penyintas.
Di mana tanggung jawab para penanggung jawab termasuk pemerintah?
Kan presiden kan ini ikut tergugat.
Menggugat presiden ini ya.
Keluarga korban Kanjuruhan, Devi Atok,
Menganggap rencana renovasi Stadion Kanjuruhan adalah upaya menghalangi keadilan atau obstruction of justice.
Mas Devi, ini ada rencana.
Kanjuruhan ini akan diubah lah karena disesuaikan agar lebih masuk ke standar internasional dan seterusnya.
Menurut Mas Devi gimana?
Ya, kalau mau dibongkar kan sudah nggak bener ini, Mas.
Ini masih TKP, Mas.
Laporan model B kan masih belum berjalan.
Ini kan belum rekonstruksi di Stadion Kanjuruhan. Nah,
Pengerusakan barang bukti. Nah,
Terus baiknya itu akan dijadiin apa, Mas?
Ya, kalau isu yang beredar di kalangan masyarakat selama ini ya.
Kan sudah ada turun uang 350 miliar, Mas.
Nah, ini kan mau direnovasi kan.
Seharusnya jangan direnovasi, Mas.
Kalau mau bikin stadion ya bikin baru, jangan renovasi.
Kan masih luas stadion itu.
Jadikan museum, Mas.
Nah, untuk mengingat generasi.
Kita ke belakang.
Bahwa ini loh pernah ada terjadi pembantaian manusia Malang gitu, Mas.
Apa pentingnya terus mengingat peristiwa itu? Menurut
Ya, karena biar tahu bahwa jangan lagi lah ada korban lagi seperti itu.
Kalau saya sendiri, saya sudah tidak akan melihat bola lagi sampai saya mati.
Saya trauma, Mas.
Banyak keluarga korban yang trauma.
Mas Devi cukup.
Susah untuk menemui Mas Dewi sekarang.
Karena sudah berada dalam perlindungan LPSK.
Itu memang sengaja seperti itu atau gimana, Mas?
Ya, ini kan bentuk perlindungan dari LPSK.
Yang selama ini yang masih bersuara kan saya.
Saya kan banyak ancaman, Mas.
Kalau nggak mungkin nggak dilindungi LPSK ya mungkin Malang ini.
Kasus di Malang sudah tidur, Mas.
Sudah hilang, Mas.
Ancaman yang Mas Devi tadi omongkan tuh seperti apa sih Mas bentuknya?
Ya, ancamannya dari oknum-oknum Aremania dan oknum-oknum kepolisian.
Ya, ancaman saya ya mau dikondisikan.
Maksudnya mau disogok itu dan mau dibunuh. Nah.
Dan mau wah dicelakakan lah.
Mas Devi itu sekarang.
Pemahamannya terhadap kasus Kanjuruhan ini seperti apa?
Yang Mas Devi pahami.
Ya, untuk kasus Kanjuruhan ini kan memang kayak menutupi aib gitu.
Ini bukan tragedi, ini pembantaian.
Kalau menurut saya pembantaian.
Ini kan banyak anak-anak kecil, ibu-ibu korbannya itu.
Dan orang-orang dewasa.
Karena kan ini kejadian ini memang diinginkan.
Kalau tidak diinginkan nggak mungkin.
Mas, yang saya dengar korban ini meninggal di tribun ya?
Kalau saya nggak salah ya.
Waktu itu memang saya dikabari sama teman-teman saya dan adik-adik saya.
Kan kalau di Arema itu tidak ada anggota, anak buah tidak ada, adik-adik istilahnya. Ya, saya
Di WA sama adik-adik saya itu terjadi chaos gitu.
Dan ada videonya juga, bukan bentrokan ya?
Itu kan memang kayak basa kasar ya.
Dikondisikan gitu loh.
Anak yang turun.
Padahal tradisi turun.
Selama saya dulu lihat bola, itu sudah seremoni untuk kalah dan menang sudah biasa.
Tapi ketika misalnya Mas Devi mengetahui bahwa apa namanya buah hati meninggal.
Dan itu meninggalnya di tribun.
Itu malam itu juga atau setelahnya?
Waktu itu saya sekitar jam 11 itu ditelepon sama anak-anak.
Saya ke sana, langsung ke sana, masih banyak tembakan yang dilakukan di luar.
Tahunya bahwa dua meninggal, termasuk mantan istri meninggal.
Tahunya saya di Rumah Sakit Wafa.
Wajahnya sudah, kalau nggak keluarga mungkin nggak tahu.
Mas Devi ke rumah sakit?
Saya ke rumah sakit.
Saya mengetahui pertama kali si Tasa dengan.
Dengan dia berbusa, mengeluarkan darah di hidung dan di mulut ini.
Itu satu Tasya ketemu.
Terus Lala ketemunya?
Kakak saya yang menemukan jenazahnya si Lala.
Di rumah sakit yang sama?
Itu kalau itu.
Seperti bau mercon, bau amonia itu.
Dan mantan istri?
Mantan istri di sampingnya si Lala.
Tapi setelah itu kemudian kan kemarahan, kesedihan dan seterusnya ya.
Mas Devi bersikeras bertekad untuk terus mengusut ini ke pengadilan.
Itu dari awal sampai akhir itu kapan tuh, Mas, muncul keinginannya?
Saya waktu itu minta dibuatkan surat oleh susternya, perawatnya itu.
Tidak mau karena bukan wewenangnya dia waktu itu.
Surat kematian ya?
Butuh berapa hari Mas Devi untuk menerima kenyataan itu dan kemudian tenang dan bisa berpikir lagi?
Nggak kuat Mas ini, Mas.
Lihat anak itu ya.
Mak, saya ini cari pembunuh anak saya.
Saya cari pembunuh anak saya.
Kita nggak terima.
Bukan apa, Mas, ya.
Kok dibunuh, Mas?
Kok anak saya berkelahi, tawuran.
Saya mungkin masih terima, Mas.
Nah, ini anak saya ini duduk di tribun, Mas.
Update terakhir pun di Tribun.
Dia tidak ikut turun gitu loh.
Dia tuh di tribun mau keluar.
Terus sampai saya menguatkan sama.
Mana harga diri kamu, bilang gitu.
Saya lawan kesedihan saya dan apa nggak nyangka itu, Mas.
Kayak apa bener nih anak saya mati kan?
Nggak nyangka gitu loh.
Saya dikuatkan sama teman-teman dan.
Satu perangkat desa saya.
Tapi Mas Davi cukup punya kesabaran untuk menjalani proses hukum itu ya?
Itu luar biasa itu.
Kayak di rumah itu.
Bau darah anak saya itu, pakaian anak saya itu.
Terus tiap malam, Mas.
Tiap malam itu.
Aromanya sampai malam nggak bisa tidur.
Baunya, darahnya itu terus.
Itu yang menguatkan.
Ini kalau saya.
Tanggung jawab saya sebagai seorang ayah gitu loh.
Saya lebih baik mati, Mas, daripada.
Kayak jadi pengkhianat untuk anak saya.
Kemudian sampai pada
Fase kemudian ini diusut oleh kepolisian.
Menurut Mas Devi, dengan logikanya Mas Devi,
Apakah itu pengusutan yang wajar?
Kalau pengusutannya ini sangat nggak wajar, Mas.
Karena waktu itu statementnya Humas Polri.
Waktu itu kan cuma.
Yang meninggal itu diinjak-injak di
13. Padahal
Yang meninggal banyak di tribun, Mas.
Tribun 11, Tribun 10, Tribun 7.
Bukan 13 saja.
Yang dibuat ikon kan cuma 3.
Padahal yang di luar stadion pun itu.
Ada yang meninggal.
Apa yang Mas Devi pahami ketika meninggal di tribun?
Dan meninggal di pintu keluar.
Ya kalau di pintu.
Di luar, Mas, ya.
Mereka kena gas itu, Mas.
Kalau gas air mata nggak seperti itu.
Maksudnya di luar pintu keluar ya.
Jadi di tribun, di
Itu pun ditembaki, Mas.
Di pintu dua, di luar pun ditembaki.
Mereka keluar ditembak, masuk ditembak.
Kan namanya ini sudah genosida, Mas.
Bukan lagi ada apa?
Mereka mencari selamat.
Dan pengusutan di kepolisian itu semua tidak muncul ya, Mas.
Tidak muncul, Mas.
Untuk otopsi anak saya pun.
Mengajukan sama Pak Imam dan LPSK.
Sebelum saya mendapat pengawalan melekat.
Saya diancam, Mas.
Itu kan sudah ada.
Karena rekonstruksinya di lapangan Polda Jatim.
Bukan di Stadion Kanjuruhan.
Nah, ini kan.
Bentuk menutupi kebobrokan mereka.
TKP-nya masih ada padahal.
TKP masih ada.
Kenapa ada di lapangan Polda Jatim?
tkp masih ada padahal
Kan rangkaian-rangkaian untuk menutupi.
Jelas-jelas nyata gitu loh.
Kalau orang awam yang nggak tahu ini.
Penuh drama, Mas. Ya.
Bagaimana Mas Devi melihat?
Pengadilan itu waktu itu.
Waktu itu di pengadilan pun.
Kedua putri saya. Masa
Kedua putri saya sampai diinjak-injak.
Padahal dia ada di.
Ada di tribun.
Meninggal di tribun.
Itu kan ada.
Menurut Mas Devi,
Berapa orang itu?
Apakah memang cuma mereka gitu yang melakukannya?
Dengan logika awamnya Mas Devi ya.
Ya, itu kan laporan model A dari pihak kepolisian.
Laporan dari Polsek Pakis lah, itu kan.
Pelaku penembakannya itu tidak dijadikan terdakwa.
Si mantan Kapolres juga nggak jadikan terdakwa.
Mantan Kapolda juga tidak dijadikan terdakwa.
Kemudian sampai pada.
Menurut Mas Devi putusannya gimana?
Dari awal pun saya dan Pak Imam sudah nggak percaya.
Dengan sidang di Surabaya itu.
Udah nggak percaya.
Banyak warga korban dan warga Malang mempertanyakan.
Kok bisa sidang dipindah di Surabaya?
Ini ada apa?
Mas Devi masih percaya dengan proses hukum?
Kalau saya ini.
Aslinya tidak percaya dengan hukum Indonesia ini, Mas.
Dulu Presiden Jokowi.
Berjanji akan mengusut.
Tanggal 5 atau berapa itu.
tanggal lima atau empat
tanggal lima atau empat
Di RSA.
Itu saya baru percaya dengan hukum.
Dengan Pak Jokowi seperti ini.
Dengan menjawab lain kali itu saya jadi.
Agak ragu dengan.
Yang kemarin ditanyai wartawan kemudian dia jawabnya.
Yang di Istana Negara itu jadi pesimis saya.
Karena seorang presiden pun Bapak Jokowi.
Dengan janjinya seperti itu.
Katanya mau menghukum.
Semua yang terlibat.
Dan akan dipenjara atau dipidana.
Nggak ada sama sekarang, Mas.
Kita pidana sudah membuat LPB itu.
Di Polres Kepanjen lah.
Kedua, kita ajukan.
Mas, cukup nggak 67 M itu untuk 7 orang?
Kalau kita ini nyawa tidak bisa ditukar dengan uang.
Tapi sesuai dengan
Dihitungkan oleh Pak Imam Hidayat dan LPSK.
Menentukan nilai sebesar 62 miliar itu.
Ini sudah sidang 6-7 kali.
Jadi prinsipnya sebenarnya.
Nyawa nggak tergantikan ya.
Mintanya triliunan, Mas.
Apa reaksi yang
Mas Devi harapkan dari Pak Jokowi sebenarnya?
Pak Jokowi sebagai
Saya terus terang mencoblos Pak Jokowi.
Waktu pemilihan kemarin.
Pak Jokowi ini mewakili saya sebagai rakyat.
Yang dizolimi oleh pihak-pihak kepolisian.
Ini ada pemilih Pak Jokowi yang kehilangan dua.
Buah hatinya itu.
Pak Jokowi paham dong.
Penuhi gitu loh, Mas.
Dia berkata dengan mulutnya sendiri.
Presiden aja sampai.
Presidennya sampai berbohong pada rakyatnya.
Kayak seperti ini.
Itu aja sebenarnya.
Mencari pelakunya aja.
Nggak mau Pak Jokowi kan.
Seharusnya presiden bisa gitu loh, Mas.
Tapi kenapa Pak Jokowi?
Ada apa nih Pak Jokowi?
Ini kan kita ngomong momentum ya.

habis ini ada pemilu
Sudah ada calon kandidat yang mulai bermunculan ini.
Mau tidak mau mereka akan menjadi pemimpin di negeri ini.
Mas Devi komentarnya gimana?
Kalau saya sendiri.
sekarang kan cepat jokowi sudah
हां।
Kalau sekarang ini, Mas.
Kalau saya pribadi.
Mau membantu kasus ini, Mas.
Tapi apakah mereka
Memang benar-benar bisa.
Sesuai dengan apa yang mereka.
Dengung-dengungkan selama ini.
Mau membela rakyat.
Waktu yang saya.
Temui beberapa hari ini.
waktu yang saya
beberapa hari ini mereka akan golput
mereka akan golput
Korban akan golput.
Dan akan bersuara untuk.
Kalau tidak bisa.
Tidak bisa menyelesaikan.
Masalah ini, keluarga korban sudah.
Sepakat seperti itu.